Dan berbicara dengan invasi Rusia ke Ukraina sudah berlangsung selama hampir 3 pekan.
Rusia menyerang Ukraina dari berbagai arah dengan membawa sejumlah senjata mematikan.
Bahkan beberapa pihak meyakini bahwa persenjataan canggih dan mematikan Rusia tersebut.
Bukan saja bakal melumpuhkan Ukraina, namun juga akan memicu kiamat dunia alias Perang Dunia Ketiga.
Dan untuk membahas hal ini, kita sudah terhubung dengan Khairul Fahmi.
Halo, selamat siang Pak Fahmi, apa kabar Pak?
Selamat siang, Mbak Fani. Alhamdulillah baik.
Baik, kita akan membahas tentang Rusia dan Ukraina ini Pak Fahmi.
Di mana Rusia ini kan adalah salah satu dari sedikit negara di dunia yang memiliki persenjataan paling canggih.
Bahkan bisa dikatakan mematikan ya Pak Fahmi.
Namun mengapa kalau kita lihat sampai 3 pekan serangan ke Ukraina,
Rusia ini belum juga menguasai Ukraina.
Bahkan baru bisa mendekati kota Kiev baru-baru ini.
Apakah ini Rusia mengalami kesulitan, Pak Fahmi?
Atau apakah ini merupakan bagian dari strategi militernya Rusia?
Ya, pertama, perang itu kan tidak sesederhana hitung-hitungan apa namanya hitung-hitungan kekuatan di atas kertas ya.
Memang kalau kita lihat apa namanya tadi, Rusia punya sekian banyak senjata mematikan ya.
Apa namanya, dari total kekuatan militernya juga jauh lebih besar daripada Ukraina.
Ya, Rusia ini negara kedua terkuat di dunia secara militer.
Sementara Ukraina ya jauh di bawah Rusia.
Nah, apa namanya, tapi kan perang itu juga punya strateginya sendiri ya, masing-masing perang ya.
Artinya kita tidak apa namanya, tidak serta merta juga bisa menggunakan senjata-senjata pamungkas yang kita miliki untuk.
Kemudian melakukan penaklukan total.
Politik. Artinya mereka masih membuka opsi untuk melakukan perundingan yang lebih serius dan.
Terlalu besar karena perang itu kan juga.
Mahal gitu ya, sehingga mereka tentu saja.
Menggunakan senjata pamungkas lebih awal.
Begitu. Dan di sisi lain.
Kita juga tahu bahwa.
Ukraina sejauh ini.
Cukup banyak bantuan dari apa dari.
Para anggota NATO.
Ya, ada 14 negara kalau.
Ke Ukraina dan itu.
Sedikit banyak mempengaruhi.
Sehingga ya ini tentu saja juga perlu.
Kita kalau kita lihat secara.
Dan dukungan militer dari negara-negara.
Lain itu sudah berdatangan.
Pada kemampuan personil personil.
Oke, berarti optimalisasi.
Bantuan begitu ya kalau dari sisi Ukraina begitu ya?
Pak Fahmi, tadi menarik Anda.
Sebutkan terkait Rusia.
Yang Anda katakan melakukan
Atau melancarkan agresi ini.
Untuk menerobos kepentingan politik.
Mereka. Berarti apakah bisa dikatakan
Perundingan yang kita tidak tahu.
Apa akan terjadi begitu karena untuk bisa.
Begitu atau menerobos kepentingan politik tentunya.
Tidak hanya dari peperangan begitu. Apa yang ditunggu?
Rusia kira-kira, Pak?
Ya kan begini, apa target Rusia.
Sejak awal adalah mencegah.
China bergabung ke NATO ya.
Karena itu akan meningkatkan ancaman pada.
Rusia secara signifikan.
Zelensky atau siapa pun.
Itu bisa menjamin ya.
Apa namanya, baik-baik saja dan.
Mereka akan selalu siap.
Memang perang itu kan.
Kemudian menjadi makin.
Bergabung dengan NATO yang
Di mana proyek itu kan memang jadi alat.
Untuk menekan Rusia.
Dalam hal ini tidak sedang benar-benar.
Ingin.

Yang mestinya kalau dengan sekian.
Banyak persenjataan mereka.
Gitu ya. Perang ini tidak akan berjalan lama.
Tapi nyatanya sampai hari ini.
Ya sudah 3 pekan.
Gitu. Ternyata Rusia juga.
Tidak mampu melakukan penaklukan total.
Rusia tentu akan.
Untuk kembali membangun dialog yang lebih.
Kuat untuk apa namanya mendorong.
Berbicara mengenai taktik begitu.
Strategi-strategi, Pak Fahmi.
Dalam minggu pertama serangan kami mengamati.
Bahwa Rusia ini menggunakan berbagai macam.
Mulai dari awal.
Sasaran militer menggunakan rudal jelajah.
Serangan darat yang dilakukan tanpa henti.
Dan juga terakhir ini mengepung.
Sejumlah kota-kota di Ukraina.
Kira-kira untuk ke depannya ini Pak,
Pola strategi seperti apa yang akan diterapkan oleh Rusia?
Apakah akan berbeda dengan di awal?
Atau seperti apa?
Apakah masih strategi tunggu menunggunya ini?
Masih akan dikedepankan?
Atau seperti apa?
Ditawarkan oleh Rusia.
Itu saya menduga bahwa.
Itu memang bagian dari strategi Rusia ya.
Untuk apa namanya, untuk.
Jeda waktu bagi mereka.
Untuk mengevaluasi strategi strateginya ya.
Termasuk juga untuk.
Melakukan penilaian yang lebih baik.
Terhadap posisi mereka ya.
Posisi mereka itu artinya apakah mereka sudah.
Sudah cukup kuat untuk meluncurkan katakan serangan serangan.
Akhir begitu ya, atau masih harus.
Apa namanya, melakukan serangan-serangan yang ditujukan untuk melemahkan.
Kekuatan militer Ukraina.
Maupun juga memberikan dampak.
Dampak yang lebih luas pada apa namanya pada.
Ukraina ya, termasuk misalnya dari sisi.
Baik pangan, energi, begitu ya.
Juga permasalahan-permasalahan sosial yang timbul karena.
Korban sipil yang berjatuhan ya.
Dan pengungsian gitu itu.
Sehingga ketika apa namanya.
Gencatan senjata ternyata tidak benar-benar jalan.
Yang terjadi kemudian adalah serangan.
Rusia kembali menjadi makin hebat.
Dalam hal ini.
Apa namanya, sudah mampu.
Akhir dari.
Apa namanya, serangan mereka akan berujung pada.
Kembali ke meja perundingan gitu.
Lalu Pak Fahmi, ini kalau kita berbicara mengenai strategi menyerang Rusia,
Rasanya yang tidak kalah menarik untuk dilihat begitu adalah strategi Ukraina yang
Memang tadi seperti di awal Anda sebutkan juga mendapatkan banyak bantuan begitu.
Bagaimana Anda melihat Ukraina dalam melakukan strategi bertahan?
Dan jika memang nanti Rusia menggunakan
Senjata-senjata mematikan yang mereka miliki begitu untuk perang dengan Ukraina.
Ini apakah bisa menjadi salah satu penyebab akan meletusnya Perang Dunia Ketiga, Pak Fahmi?
Saya kira masih terlalu jauh ya.
Dari apa namanya.
Dari potensi perang dunia ketiga.
Saya kira Rusia pun juga sangat memperhitungkan ya.
Dampak dari kemungkinan meluasnya perang begitu ya.

Tidak nampak.

Segera.
tidak tidak mumpak tergesa gesa
eee.
Serangan yang mungkin bisa menjadi awal dari perang dunia ketiga.
Beberapa hari terakhir kita melihat ada upaya untuk.
Makin melibatkan apa namanya.
Dalam rencana-rencana invasi.
Sejauh ini kan itu masih sesuatu yang.
Itu adalah untuk tekanan tekanan saja.
Yang makin besar.
Serangan mereka ini.
Menjadi dapat diakomodir oleh.
Baik oleh Ukraina maupun negara-negara Barat.
Yang akan memfasilitasi perundingan.
Berarti bisa kita katakan bahwa.
Sebenarnya bagi Rusia perang ini merupakan
Istilahnya jab-jab tipis begitu ya.
Untuk menggolkan kepentingan politiknya mereka.
Begitu terhadap Ukraina.
Baik, kita berarti akan tunggu saja seperti apa.
Terima kasih Bapak Khairul Fahmi.
Sudah bergabung hari ini bersama kami.
Terima kasih Mbak Fani.